Dalam acara Tausiah CNN Ramadan Fest Minggu siang,
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menjelaskan.
Kondisi masjid-masjid di Jawa Barat pada 10 malam terakhir Ramadan.
Ramai dikunjungi jemaah yang melakukan ibadah iktikaf.
Ramadan dinilai masyarakat sebagai bulan yang dirindukan umat Islam.
Sebagai bulan pengampunan di antara 11 bulan yang lainnya.
Ridwan Kamil menambahkan, sebagai arsitek,
Dirinya telah ikut mendesain dan berkontribusi pada berdirinya 70 masjid.
Dengan ukuran bangunan terbesar adalah Masjid Al Jabar di Kota Bandung.
Adapun masjid yang terjauh yang ikut didesain Ridwan Kamil.
Terletak di kota Gaza, Palestina.
Kondisi masjid tersebut saat ini sudah bisa digunakan.
Ibadah tarawih dan iktikaf masyarakat Muslim Palestina.
Sebagai pribadi, Ridwan Kamil mengaku terdapat tiga hal.
Yang menjadi pengingat atau hikmah saat iktikaf 10 hari terakhir Ramadan.
Satu, mengingatkan bahwa semua urusan kita itu.
Yang kedua, saya selalu diingatkan kekuasaan itu juga sementara.
Allah berikan kepada yang Allah kehendaki, Allah juga akan cabut.
Seperti hari-hari ini kepada yang Allah kehendaki.
Jadi selama Allah berikan kekuasaan, para pemimpin jangan macam-macam.
Jangan aneh-aneh, amanah, istiqomah.
Ya, Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya.
Jadi surat Ali Imran ayat 26 jadi pegangan saya juga.
Yang ketiga, pegangan saya dalam itikaf itu kontemplasi.
Buat apa jadi gubernur, jadi wali kota kalau nggak ada manfaat?
Sebaik-baiknya manusia adalah yang bermanfaat.
Bukan orang terkaya, bukan orang terkuasa.
Atau bukan orang terpintar, tapi orang yang hidupnya penuh manfaat.
Nah, biasanya renungan itu, Bib, tiga hal tadi yang saya lakukan.
Kalau itikaf di 10 malam terakhir.
Itulah arti iktikaf bagi Ridwan Kamil.
Dirinya mendukung acara CNN Ramadan Fest.
Yang digelar 11 hingga 17 April 2020.
Acara tersebut merupakan hasil kerjasama antara BRI.
Dan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Pengunjung yang mendatangi Masjid Al Azhar Jakarta.
Dapat mendengarkan tausiah dari Ustadz Habib Muhammad Syahab.
Dan bintang tamu lainnya.
Selain itu, pengunjung yang beruntung bisa mendapatkan.
Serta pembagian makanan takjil gratis di lokasi acara.